Selamat untuk Pak Ganjar dan Pak Mahfud MD.
Ya. Beliau luar biasa pengalamannya, pernah di yudikatif, pernah di legislatif, eksekutif, lengkap, cocok sekali.
Monggo, itu sesuai harapan dan target dari Ibu Ketua.